CNN Indonesia Breaking News.
Hari ini saya akan menyampaikan.
Berkaitan dengan perkembangan.
Kasus yang.
Kemudian yang terpenting adalah.
Padahal hari ini.
Di yang mengatakan.
Akun TV dan.
Perwira Tinggi TNI AD dan Amen.
Kejadian yaitu pengambilan.
Bapak Kanjeng.
Dengan Bapak Aditya Warman.
Perlu saya sampaikan.
Sebelum tanggal 2.
Yaitu tanggal 1 malam.
Dan beberapa pejabat.
Polda Metro Jaya mengadakan rapat.
Rapat di mana membahas.
Beberapa orang akan melakukan rencana yang.
Diduga perbuatan makar.
Pasal yang akan.
Persangkaan adalah 107 Yonko 110 dan 83.
Kita dapat informasi dari.
Beberapa pertemuan mereka.
Di beberapa tempat.
Sehingga malam tersebut kami dengan.
Saya selaku Kasatgas Operasi atau.
Kami berdua melakukan rapat yang diikuti beberapa pejabat.
Ini malam tanggal 1, kira-kira jam 11.
Ini rapatnya di ruang rapat Polda Metro Jaya.
Di mana setelah ini kita akan melakukan penangkapan.
Terhadap beberapa orang diduga akan melakukan makar.
Maka tim dibagi untuk berangkat ke beberapa tujuan.
Di mana saya sampaikan konteksnya dalam ini adalah.
Berkaitan dengan informasi yang di media sosial yang menyesatkan.
Sekarang akunnya sedang saya cari yang menamakan Dragon TV.
Setelah kita cek ke TV Cina, ternyata tidak ada Dagon TV mengeluarkan itu.
Jadi sedang kita cari.
Oleh sebab itu saya menyatakan kembali.
Kepada khalayak ramai jangan coba-coba melanggar undang-undang ITE.
Karena akan kita cari untuk kita minta pertanggungjawaban.
Maka tim berangkat ke rumah Bapak Kiflan Zen dan Pak Aditya Warman.
Ini Pak Aditya Warman.
Ini dari.
Polisi militer yang membantu kami.
Ini Bapak Adityawarman.
Jadi kami didampingi oleh Om TNI. Pakai channel 1
Dan Pomdamnya ada di belakang kami.
Mudah-mudahan di belakang kami.
Di depan lagi Pak, supaya kelihatan.
Langsung beliau juga sama-sama tim.
Dengan tim dari Polda Metro Jaya.
Ini ke kediaman Bapak Aditya Warman.
Kemudian dengan waktu yang bersamaan kami juga berangkat ke rumah Bapak Kiflan Zen.
Ini ada dari unsur TNI.
Berangkat bersama-sama dari anggota kami.
Jadi foto ini membuktikan bahwa kami sama-sama berkoordinasi dengan pihak TNI.
Pihak POM dan pihak Kodam Jaya.
Karena kami include satu kesatuan dalam pelaksanaan pengamanan tanggal 2 tersebut.
Termasuk malamnya akan mengambil beberapa alat yang diduga akan melakukan makar.
Perencanaan makar dapat dipidana.
Terkait dengan hal tersebut,
Melakukan penangkapan terhadap Bapak Aditya Warman dengan Bapak Kiflan Zen.
Karena kita sudah ada bukti permulaan yang cukup.
Sehingga kami lakukan itu.
Kemudian statusnya yang bersangkutan.
Kemudian mungkin ditanya.
Kenapa tidak ditahan?
Yang pertama karena beliau kooperatif.
Dari awal kita masuk ke rumah beliau.
Itu sudah kooperatif.
Sehingga sampai dibawa ke Brimob untuk melakukan pemeriksaan.
Jadi sekali lagi penangkapan dilakukan dengan unsur bom dari Kodam Jaya.
Dan kami sudah melapor ke Kapolri.
Dan demikian Pak Pangdam juga sudah melapor kepada Panglima TNI.
Oleh sebab itu, kami sampaikan kepada seluruh rakyat.
Ramai bahwa apa yang ada di media sosial itu tidak benar adanya.
Oleh sebab itu masyarakat jangan percaya ini terhadap provokasi yang akan mengadu domba.
Kami semua dalam keadaan solid bersama-sama untuk mengamankan Jakarta.
Khususnya tentunya mengamankan Indonesia secara umumnya antara.
kemudian kasus kasus lainnya
Boleh.
Kemudian kasus-kasus lainnya.
Tersangka lainnya sudah barang tentu sedang dilakukan pemeriksaan.
Dan tidak menutup kemungkinan apabila berkembang nanti.
Ada diduga pelaku-pelaku baru.
Oleh sebab itu, tim dari kami sedang melakukan pendalaman.
Untuk terus menyelesaikan dugaan kasus ini.
Jadi itu yang perlu sampaikan hari ini kepada rekan-rekan.
Mungkin nanti Pak Gubernur juga akan menyampaikan.
Agar rekan-rekan sekalian tahu bahwa kita sudah berkoordinasi.
Bahkan satu kesatuan sama-sama untuk melakukan ini. Silakan Pak Mahmud. Terima kasih kepada rekan-rekan semuanya. Saya kira dari saya sedikit inilah. Sudah jelas bahwa saya dalam penugasan ini, dalam komando yang dibentuk, itu saya sebagai wakil. Dan keputusan pada saat rapat itu merupakan keputusan ataupun tugas yang sudah kita analisis.
Polri, dan satu hari berikutnya yang kooperatif bisa dikembalikan. Ada beberapa hari ini itu dilakukan pemeriksaan oleh Polri. Kaitan.
saya kira dari saya sedikit sudah jelas bahwa saya dalam perundasan ini
Kalaupun ada yang bergerak di sini sangatlah tidak mungkin. Yakin itu, karena tugas kami itu memberikan ketenangan kepada masyarakat Jakarta, khususnya umumnya pada masyarakat Indonesia. Demikian mungkin penjelasan yang bisa saya sampaikan sebagai tambahan. Jadi kami satu dalam pelaksanaan tugas pengamanan pelaksanaan tugas tanggal 2/12 dalam rangka cikir.
Dan doa bersama. Saya kira itu tambahan dari saya. Terima kasih. Pak Kapolda, Pak, tadi kan Bapak bilang ada beberapa tersangka yang melakukan makar. Siapa yang menyuruh mereka dan apakah ada aliran dana kepada mereka yang meminta kepada mereka untuk berbicara ke publik untuk melakukan makar? Terus yang kedua, Bapak kan sempat bilang ada kemungkinan tersangka baru. Siapa yang kira-kira akan jadi tersangka dan arahnya ke mana, Pak, tersangka baru ini? Jadi ini sedang kita dalami. Nanti pada waktunya telah gamblang akan kita sampaikan, termasuk adakah tersangka lain. Kita
Sedang dalami ke sana. Kemungkinan itu ada. Aliran dana sedang kita lacak. Nanti pada saatnya akan saya sampaikan. Kalau tidak ada tentu akan saya jelaskan ke.
Kemudian siapa di belakang ini tentunya ini akan terus kita lakukan pemeriksaan. Karena ini pasti akan mengerucut menjadi satu kan. Tapi dari hasil pertemuan.
Pertemuan yang ada kita sudah bisa tahu beberapa orang hadir pada saat pertemuan yang sedang melakukan pembicaraan.
Perencanaan dan akan melakukan gerakan. Untuk aliran dana ini ada kemungkinan dari parpol-parpol atau ormas? Kita belum bisa memastikan ke sana. Mohon bersabar. Ya. Kemungkinan ada tempat lain bukan.
Boleh, kemungkinan, tapi kita tunggu waktunya karena itu kan memerlukan apa namanya koordinasi dengan bank, buka rekening koran dan lain.
Pak, apakah yang dijadikan tersangka ini hanya dia saja yang bisa mengikuti rapat? Ya, nanti hasil pengembangan pemeriksaan itu, yang jelas kan yang ada ikut rapat.
Nanti kalau memang ada pengembangan daripada pemeriksaan tentu kita.
Kembangkan. Maka saya sampaikan tadi kemungkinan akan ada tersangka baru, kemungkinan itu bisa iya bisa tidak nanti, tergantung pemeriksaan daripada para tersangka tersebut. Mereka ini melakukan rapat ini berapa kali, Pak? Beberapa kali. Pak, ada berapa lokasi? Ada beberapa lokasi.
Aspirasi lain dengan makar. Aspirasi seperti kalau.
Ini kan perencanaan untuk menggulingkan pemerintahan ada di.
Sana kan jelas ke DPR itu finance.
Gitu. Ya, jadi debat-debat itu silakan, yang jelas kan nanti adanya di pengadilan.
Hakim menentukan kan. Ya. Jadi yang disangkakan dalam pasal itu sudah menurut kepolisian sudah pasti ya Pak? Kita tidak mungkin ceroboh kalau mengambil orang tanpa ada bukti.
Dengan mudah dapat pemeriksaan. Pak, katanya mengeluhkan, Pak, istri mengeluhkan katanya penangkapan Sri Lintang kenapa masih ada banyak orang kayak zaman Orde Baru katanya. Nah, itu taktik kami. Silakan aja mengeluhkan pada negara. Pak Kapolda, apa masih ada purnawirawan TNI yang akan ditangkap dalam kasus ini? Belum. Pak, bagaimana dengan Panglima TNI, Pak Joko Santoso yang kabarnya juga ada di lingkaran orang-orang ini? Nah, kita belum menemukan itu. Jadi siapa pun dihukum.

Komando TNI itu jelas sekali. Apalagi ada yang akan.
Dari mana? Malah saya nggak tahu. Mas tahu dari mana? Konfirmasi, Pak. Oh iya, konfirmasi dari siapa? Nggak ada, tidak ada pergerakan dari TNI. Saya tegaskan tidak ada. Respon Panglima TNI, Pak, gimana, Pak? Respon. Nah, Panglima tersinggung, Pak. Siapa? Kok kenapa mesti tersinggung? Penangkapan Tadi kan saya sampaikan, sudah disampaikan tadi. Kamera, Pak, kamera, Pak, kamera. Sebelumnya sudah.
Ini selaku Danrem. Jadi tata tertib ataupun disiplin militer, mantan militer juga.
maka ini yang akan dikerasakan
Ini dilaporkan semua. Jadi tidak.
Ada tindakan yang liar, Mas.
Cukup saya jelaskan tadi kan. Mas saya kan ada, saya tidak usah sebutkan ya. Ada.
Apa mahasiswa, Pak? Bukan, bukan, bukan. Yang masa cair, Ya, buruh tidak. Buruh, Pak. Masa cair itu ya akan diambil dan beberapa masa yang memang sudah disiapkan.
Karena diambil pentolannya sehingga massa itu tidak terkendali liar, jadi artinya tidak ada yang mengendalikan kayak ayam kehilangan induk.
Kalau pada saat itu ada mereka, itu akan terjadi.
Jadi ini kegiatan ini tidak terjadi bukan kehendak sendiri, tapi karena kita melakukan langkah-langkah yang dilakukan melalui itu.
Ya, cukup. Terima kasih. Terima kasih. Pak, mau tanya Buni Yani dong, Pak. Ini kan sudah daftar pra peradilan.
Ini Pak.